Kelihatannya kamu sedang rada tidak sehat. Barangkali kena flu, Pak. Makanya saya rada
Terlambat buka warung, mana anak-anak juga pada sakit. Riet, Pak.
Coba kasih telur ayam kampung 10. Lalu, apalagi, Rip, supaya sekalian? Ayo, Rip, sekalian.
Tapi lihat saja oleh Bapak kelakuannya.
Selamat siang, Pak. Selamat siang.
Apa tidak sebaiknya Bapak hentikan dulu pekerjaan hitung-menghitung?
Lalu makan siang dulu.
Anda persis si Eti sekretaris saya. Selalu.
Membenarkan saya makan siang kalau saya sedang memeriksa pembukuan.
Setiap pimpinan selalu harus tekun memeriksa pembukuan perusahaannya. Sebab pimpinan perusahaan yang
Baik harus bertanggung jawab kepada pemegang saham, kepada karyawannya, dan kepada para pembelinya.
Di mana dulu Bapak bekerja?
Akan tidak kurang dari 100 karyawan.
Tetapi jangan khawatir.
Saya sekarang sedang bersiap-siap untuk membangun perusahaan baru.
Uang sudah saya siapkan.
Hanya tinggal cari lokasi yang cocok.
Tidak penting berapa kali seorang itu jatuh.
Yang penting berapa lama dia bangkit kembali.
Terima kasih untuk makan siang.
Kapan-kapan saya akan datang kemari.
Kalau kebetulan saya ada keperluan di kawasan desa.
Oh ya, Pak.
Nah, maaf, ini untuk sekedar pegangan. Oh.
Seperti saya katakan tadi.
Saya masih mempunyai setas uang.
Untuk membeli 100 hektar tanah.
Cuma kepada mereka yang membutuhkan.
Begitu lebih baik.
Ini nama dan alamat perusahaan saya di Jakarta.
Kalau Bapak ada keperluan dengan saya.
Terima kasih, Pak. Kelihatannya dia bakal.
Kasihan. Dia tidak.
Hartanya. Tapi.
Kelihatannya.
Bahagia? Ya.
Hidup dalam mimpi. Dengan pembukuan dan uang dan kertas kayak Biasanya Bapak memberikan mereka sarung dan menyuruh mereka sholat. Kok hari ini?
Ada orang-orang yang tidak diwajibkan menjalankan apa yang disuruh atau dilarang oleh Allah. Kamu
Masih ingat itu, Rip? Orang-orang yang belum dewasa, orang-orang yang sedang tertidur.
Ya. Dan mereka yang rusak.
Ada keperluan dapur yang bisa kita beli hari ini?
Ada, Pak. Kalau Bapak tetap ingin telur ayam.
Kampung setengah matang. Kelihatannya persediaan telur ayam kampung untuk hari ini sudah akan habis, Pak.
Ayo, kita beli. Selamat pagi. Selamat pagi, Pak Pur.
Kelihatannya kamu sedang rada tidak sehat. Barangkali kena flu, Pak. Makanya saya rada terlambat buka warung.
Mana anak-anak juga pada sakit. Riet, Pak.
Coba kasih telur ayam kampung 10. Lalu, apalagi, Rip, supaya sekalian? Ayo, Rip, sekalian. Sudah seminggu warung
Akang sepi. Kok bisa sepi? Oh ya, gula.
Pasirnya sekilo. Itu dia. Setelah ada warung yang lebih besar di sana.
Saya kok merasa tersaingi, Pak. Oh, aneh sekali kamu ini. Baru disaingi satu warung saja sudah.
Teler. Di mana ketahanan kamu sebagai pengusaha? Memangnya kamu saja yang boleh ngewarung?
Monopoli supaya pembeli semuanya belanja di sini. Bukan begitu, Pak. Modal dia lebih besar dari saya.
Pak. Alah, modal itu tidak bisa menjamin warung bisa jadi hebat. Coba, ada dokter yang sekolah di Amerika.
Tapi ruang prakteknya sepi. Sementara dokter lokal yang biasa-biasa saja dikerubuti pasiennya.
Siang dan malam. Nah, di Jakarta ada pedagang.
Pedagang gudeg kaki lima.
Bisa menyekolahkan anaknya sampai ke Amerika. Bahkan di Bogor.
Ada tukang tauge goreng tikus.
bahkan di bogor ada tukang tauge goreng pikul yg hasilannya jauh lebih besar dan restoran mewah
yg hasilannya jauh lebih besar dan restoran mewah

Ada satu kampung yang usahanya membatik. Dan ada kampung lain yang usahanya kerajinan.

Usahanya membuat kerajinan dari tanah lempung. Tapi semuanya kebagian rezeki.
Bahkan di Pasar Seni Jaya Ancol ada puluhan, ratusan ya, ratusan pelukis buka kios di sana.
Tapi semuanya hidup layak dan berkembang. Asal kamu memperlakukan pembeli itu sebagai raja.
Kamu tidak perlu takut kehilangan pembeli. Artinya, biar ada warung baru, kita akan tetap
Belanja di sini, ya kan, Pak? Iya. Tentunya selama harga di sini wajar, timbangannya benar, dan pelayanannya.
Mampir dulu. Aduh, bukannya saya nggak mau mampir, Pak Pur.